Dirjen Bapak bilang kalau ada kebijakan-kebijakan lokal.
Pertumbuhan ekonomi 2023 diperkirakan sebesar 5,3%.
Generasi Z itu kan relatif.
Yang pertama adalah kultur lokalnya ya, itu tidak harus tradisi tapi yang khas Indonesia.
Ya kita lihat-lihat dulu dong harganya, ngecek-ngecek harganya gitu kan.